Akan tampil di PON ke-20 di Papua Oktober mendatang,
Skuad tim voli putri DKI Jakarta dihuni oleh mayoritas pemain-pemain muda.
Dua pemain nasional Nandita Ayu dan Dita Azizah.
Akan menjadi tulang punggung tim asuhan pelatih Muhammad Ansori ini.
Dari hasil sejumlah pertandingan uji coba,
Kreativitas permainan menjadi salah satu pekerjaan rumah yang harus dibenahi tim pelatih.
Di PON Jawa Barat tahun 2016 lalu,
Tim voli putri DKI hanya mampu melaju hingga babak perempat final.
Dengan materi pemain saat ini,
Ansori cukup percaya diri akan bisa bersaing dan mengimbangi kekuatan tim Jawa Barat.
Yang di dua gelaran PON terakhir selalu meraih medali emas.
Kami kemarin sudah sparring ya di sini.
Dan kita di babak awal atau di pertemuan pertama itu kita menang.
3-1. Tapi saat kita di grand final perebutan duit atau juara kita kalah 3-1.
Tapi kualitas pemain tidak kalah dengan Jawa Barat.
Target kita final dan merebut medali emas.
Sementara di bagian putra,
Dio Zulfikri dan kawan-kawan berusaha melupakan hasil buruk tim voli putra DKI.
Saat gagal lolos kualifikasi pada PON 2016 lalu.
Hasil runner-up yang diraih di Prapon tahun 2020.
Dan mini turnamen uji coba PON Agustus lalu.
Dinilai cukup memuaskan.
Tim voli putra Jawa Timur yang menjadi juara di 5 PON terakhir.
Akan menjadi lawan berat anak-anak asuhan Victor Layan di Papua nanti.
Selain itu, tim Jawa Barat.
Jawa Tengah, dan tuan rumah Papua.
Juga menjadi kekuatan yang tidak bisa diremehkan.
Memang di sini ada kendala yang mesti kita perbaiki adalah satu blok sama receive.
Jadi waktu kita menyerang, kalau kena balikannya kita agak sulit untuk membalikannya lagi.
Nah, ini yang kita lagi cari sekarang ini.
Kita lakukan untuk perbaikan itu.
Sempat harus berpindah-pindah tempat latihan akibat pandemi.
Tim voli DKI mulai berlatih intensif sejak awal Agustus lalu di GOR PPOP Ragunan, Jakarta.
Idealnya, tim voli DKI Jakarta masih membutuhkan beberapa kali lagi uji.
Tanding untuk memantapkan kondisi sebelum bertarung di Papua.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.